Pak Sukmandaru Prihatmoko, Ketua Ikatan Ahli Geologi Indonesia.
Atau Pak Daru.
Pak Heru, selamat malam.
Saya ingin sekarang ke Putri terlebih dahulu.
Ini sebagai kepala tim ekspedisi Palu Koro begitu ya Bu ya?
Ini baru selesai melakukan ekspedisi?
Ya, kami baru saja 2 minggu menyelesaikan ekspedisi Palu Koro.
Yang kami jalani itu dua kali.
Tahun 2017 pada bulan Maret.
Kemudian kami lanjutkan pada bulan Agustus kemarin tahun 2018.
Jadi kami baru aja selesai 2 minggu.
Kami sekarang ini baru sedang menuliskan.
Editing buku, film, segala macam.
Apa temuan dari teman teman ekspedisi Palu Koro termasuk juga Ibu?
Iya, jadi kami sebenarnya menyusuri gitu ya.
Menyusuri, memetakan, menyusuri sepanjang sesar Palu Koro.
Tapi memang kami tidak sampai masuk ke Teluk Bone gitu ya.
Kami sampai hanya di Lore Lindu gitu ya.
Jadi sebenarnya ada banyak hal yang kami temukan gitu.
Kami memang jauh lebih banyak mewawancarai orang-orang.
Yang punya pengalaman sebenarnya punya ingatan-ingatan masa lalu.
Tentang gempa-gempa yang pernah terjadi.
Misalnya di Donggala kemarin gitu ya.
Kami menemukan dia punya pengalaman tahun 68 gitu ya.
Mengalami gempa yang cukup dahsyat.
Yang kemudian sebuah desa itu tenggelam.
Desa dan pasar, namanya Pasar Maboro.
Itu tenggelam 2 meter gitu ya.
Kemudian tetangganya sebelahnya itu naik gitu.
Sebenarnya kalau bisa ditayangkan, kami tadi ada fotonya gitu ya.
Jadi kami sempat mengunjungi tempat itu.
Dan kami mewawancarai beberapa orang saksi mata.
Sebenarnya saksi hidup yang pernah mengalami gempa tersebut. Oke.
Itu memang berkaitan dengan dampak dari sesar Palu Koro juga?
Yang terjadi di Sulawesi Tengah di tahun-tahun sebelumnya.
Jadi memang kami ingin mencari jejak-jejak gempa pada masa lalu.
Baik secara fisik gitu ya.
Karena memang kami melibatkan para geolog.
Selain itu juga pengalaman-pengalaman masyarakat.
Yang pernah mengalami di masa lalu gempa-gempa yang pernah terjadi.
Oke, temuan lainnya apa lagi, Putri?
Selain itu kemarin juga kami memastikan gitu.
Bahwa di salah satu wilayah di Saluki itu tempat tepatnya gitu ya.
Itu kami menemukan pernah terjadi gempa.
Kemudian ada pergeseran tanah yang sampai seluas 500 meter.
Jadi bisa dibayangkan 500 meter itu seperti menganga gitu.
Tapi sekarang kemarin kami lihat sudah dipenuhi oleh tumbuh-tumbuhan.
Itu yang pertama.
Kemudian yang kedua juga di wilayah Mau, masih di wilayah Sigi.
Itu juga kami menemukan tanah yang digali.
Kemudian dipastikan fix.
Bahwa memang pernah terjadi gempa di tahun 19.
Tapi masyarakat tahu tidak sih, Putri, dari temuan-temuan tim ekspedisi Palu Koro?
Bahwa memang mereka itu tinggal di apa namanya di atas begitu, di atas sesar Palu Koro yang berbahaya dan lain sebagainya.
Kalau dari hasil wawancara kami gitu hampir rata-rata gitu, terutama untuk yang lebih muda, jauh lebih muda.
Gitu ya, itu mereka memang tahu memang tentang gempa, tapi sumbernya mereka tidak paham gitu.
Kemudian ketika kami tanyakan bagaimana cara menyelamatkan diri.
Mereka juga by nature aja bahwa harus lari keluar dari rumah.
Tapi tidak berdasarkan petunjuk-petunjuk yang memang sudah ditetapkan.
Oke, Pak Daru juga bagian dari tim ekspedisi Palu Koro.
Temuan secara geologisnya Pak, secara keilmuan yang Bapak pahami secara dalam.
Bagaimana sebenarnya mengenai sesar Palu Koro?
Tadi kita sudah bahas banyak ya, tapi mungkin bisa lebih diulas lagi.
Ya, baik. Saya kira dari sisi geologinya ada beberapa hal atau beberapa fokus yang kita tekankan di dalam ekspedisi ini.
Yang pertama memang kita ingin mempelajari potensi.
Hazard, potensi bahaya sesar Palu Koro.
Kemudian yang kedua adalah potensi sumber daya kebumiannya, sumber daya mineralnya di situ.
Kemudian yang ketiga potensi geowisatanya.
Oke, nanti kita lanjutkan lagi Pak Daru.
Kita harus ada tersambung lewat sambungan satelit begitu dengan Pak Sutopo Purwonugroho.
Kepala Pusat Data Informasi dan juga Humas dari BNPB.
Selamat malam, Pak Topo.
Oke, baik Pak Topo, apalagi informasi terbaru yang bisa dibagikan dari BNPB?
Pasca gempa dan juga tsunami yang melanda Provinsi Sulawesi Tengah.
Tepatnya di Kota Palu dan juga di Donggala.
Iya sama, masih hampir sama.
Yang pertama, kami masih mengalami kendala komunikasi dengan personil-personil yang ada di lapangan.
Baik di Kota Palu maupun di Donggala.
Karena memang listrik padam, komunikasi masih lumpuh apalagi di Kabupaten Donggala.
Sehingga pendataan baik dampak, penanganan dan sebagainya belum dapat dilaporkan ke posko BNPB.
Sehingga sampai saat ini jumlah korban masih tetap sama seperti yang kami sampaikan pada siang tadi.
Di mana 384 orang meninggal dunia.
Sebagian besar korban ini akibat terjangan tsunami di Kota Palu.
kemudian dua puluh sembilan orang hilang di kelurahan pantoloan induk kota palu
Hilang di Kelurahan Pantoloan Induk, Kota Palu.

Dan kalau kita melihat sebaran dari jumlah korban.
Sebagian besar memang ditemukan di sekitar Teluk Palu.
Terutama di sekitar Pantai Talise.
Di mana terjangan atau gelombang tsunami memang tinggi.
Bahkan kita mendapat laporan di beberapa titik ada yang sampai ketinggiannya 6 meter.
Sehingga korban yang ditemukan oleh tim.
SAR gabungan dibantu oleh masyarakat.
Ke rumah sakit untuk.
Dilakukan proses identifikasi.
namun demikian dari tiga ratus delapan puluh empat
Belum semuanya berhasil.
Diidentifikasi karena keterbatasan.
Personil yang ada. Oleh karena itu.
Polri akan mengirimkan.
Tambahan personil untuk proses.
DVI untuk proses.
Selain itu juga terdapat data.
Pengungsi yang mereka.
Tersebar di 24 titik.
Di beberapa titik-titik di tempat.
Pengungsian seperti di lapangan.
Kemudian halaman perkantoran di kota.
Kemudian ada juga di Poboya Mako Sabara.
Orang, kemudian lapangan.
Fakih Risat 500 orang dan sebagainya.
Nah, tugas kita adalah
Tadi kita penuhi kebutuhan dasarnya.
Permakanan, air bersih.
Kemudian juga selimut dan sebagainya.
Sampai dengan hari ini kita mendapat.
Laporan memang belum semuanya.
Pengungsi mendapat bantuan.
Secara memadai karena.
Keterbatasan yang ada.
Keterbatasan ketersediaan logistik.
Yang ada juga keterbatasan personil.
Personil yang ada.
Sehingga penanganan dalam hal ini.
Bagaimana tenda-tenda pengungsi.
Bagaimana tempat untuk pengungsian?
Bantuan juga terus didorong.
Artinya potensi nasional semua bergerak.
Menuju Palu Donggala.
Demikian juga bantuan dari.
Palu dan Donggala juga digerakkan.
Baik menggunakan jalur darat.
Udara maupun menggunakan kapal.
Untuk tim pelayanan medis.
Tadi pagi telah menerbangkan.
Personil dan peralatan.
Untuk digelar rumah sakit lapangan.
Tadi sudah dikirim dengan menggunakan pesawat.
Kemudian rumah sakit kapal.
Yaitu KRI Dr. Suharso di Surabaya.
Juga digerakkan, diberangkatkan.
Untuk memberikan dukungan layanan medis.
Kemudian juga bantuan dari Kementerian Kesehatan.
Rumah sakit daerah yang ada di provinsi.
Yang di luar Sulawesi Tengah.
Maupun juga dari NGO-NGO yang ada.
Seperti dari MDMC.
Dari HFI dan lainnya.
Juga menggerakkan personil tenaga medis.
Karena diperlukan bantuan tenaga-tenaga medis.
Dan pelayanan-pelayanan kesehatan yang ada.
Buffer stock yang ada di Manado.
Dan di Makassar didorong untuk memberikan.
Dukungan bantuan di kota Palu dan Donggala.
Memang ada keterbatasan menggunakan jalur darat.
Karena di beberapa ruas sampai saat ini belum bisa ditembus.
Karena jalannya mengalami kerusakan di beberapa tempat.
Kemudian juga tertutup oleh material-material longsor.
Oleh karena itu Kementerian PU fokus saat ini adalah
Perbaikan-perbaikan sarana infrastruktur darurat.
Seperti jalan, jembatan.
Kemudian juga akan tambahan-tambahan air bersih.
Oke, jadi sekarang situasi di Kabupaten Donggala.
Juga belum bisa diketahui publik begitu ya, Pak Sutopo.
Karena masih ada kendala komunikasi.
Dan belum bisa dijangkau seperti itu?
Iya, betul, kami belum mendapat laporan sama sekali.
Apa yang terjadi di Donggala karena memang.
Listrik padam total, gelap gulita, dan komunikasi lumpuh total yang ada di sana.
Sehingga jalur komunikasi kami masih mengalami kesulitan.
Dengan menggunakan radio komunikasi.
Baik Rapi, Orari itu pun juga mengalami kesulitan.
Sehingga personil yang ada, tadi TNI, Polri, kemudian juga BNPB.
Mencoba menembus menuju Donggala.
Dengan membawa sarana komunikasi satelit.
Untuk dapat mendapatkan laporan dan memberikan update tentang apa yang terjadi.
Dampak yang ada di Donggala.
Sementara di Kota Palu sebagian sudah bisa.
Dilakukan penanganan darurat dan disampaikan laporan perkembangan-perkembangan yang ada di sana.
Oke baik, Pak Sutopo, artinya dari 380-an korban meninggal dunia ini belum termasuk data yang masuk dari Kabupaten Donggala?
Ya betul, jadi 384 orang meninggal dunia.
Kemudian 540 orang luka berat.
Orang hilang semuanya berasal dari Kota Palu.
Oke, kita tunggu Pak Sutopo seperti apa nanti upaya lebih lanjutnya lagi.
Dari BNPB dan juga tim terkait untuk bisa memberikan bantuan semaksimal mungkin kepada korban di Palu dan juga di Donggala.
Terima kasih banyak Pak Sutopo Purwonugroho sudah berbagi bersama kami di CNN Indonesia malam hari ini.
Mudah-mudahan semua bisa diakses dengan cepat agar bisa memberikan bantuan yang paling baik, paling cepat kepada masyarakat di Sulawesi Tengah.
Pak Topo, terima kasih banyak.
Baik, saya mungkin langsung kembali ke Pak Daru tadi untuk menjelaskan.
Seperti apa tadi temuan-temuan secara geologisnya dalam ekspedisi Palu Koro ini?
Ya, saya kira saya ulang lagi tadi bahwa ada empat pokok.
Fokus yang kita lakukan di ekspedisi ini.
Yang pertama tadi sudah saya sebut itu mempelajari potensi hazard, potensi bahaya sesar Palu Koro.
Kemudian potensi sumber daya kebumiannya, mineralnya misalnya.
Kemudian potensi geowisatanya, dan yang terakhir adalah potensi atau dari segi keilmuan.
Apakah ada data-data baru yang bisa mendukung melengkapi cerita ilmiah tentang Palu Koro tadi.
Nah, dari keempat aspek tadi memang kita rambah semuanya, kita teliti semuanya.
Saya kira ada banyak yang baru-baru di situ.
Kalau dari segi keilmiahan, nanti mungkin Bu Rini bisa menambahkan.
Itu kita menemukan adanya bakteri baru di sepanjang sesar Palu Koro.
Yang kayaknya itu perlu kita teliti lebih detail lagi.
Sementara sesar Palu Koronya sendiri memang itu perlu lebih detail lagi kita mapping.
Kita petakan ke arah selatan dan ke arah utara yang saat ini atau kemarin ada terjadi gempa tersebut.
Nah, kalau dari segi sumber daya kebumiannya.
Saya kira itu juga perlu juga. Jadi selain kita mempelajari hal-hal yang dampaknya negatif.
Kita perlu mempelajari hal yang dampaknya positif ya.
Sehingga masyarakat nanti bisa memanfaatkannya.
Bisa hati-hati dan juga bisa memanfaatkan sisi positifnya.
Dari sisi mineralnya ada banyak memang potensi-potensi keberadaan mineral.
Mineral misalnya emas, logam-logam yang memang berharga yang mungkin nanti bisa diusahakan nantinya.
Nah, yang menarik adalah potensi geowisatanya.
Di mana kayaknya.
Sekarang harus mulai banyak dirambah, ditangani.
Untuk bisa dikerjakan oleh masyarakat banyak, mendatangkan mungkin lebih lapangan pekerjaan pada masyarakat.
Mengembangkan daerah setempat.
Nah, sepanjang sesar Palu Koro tersebut sebenarnya banyak sekali yang bisa kita kembangkan dari sisi geowisatanya.
Banyak situs-situs arkeologi zaman megalitikum mungkin yang bisa kita kombinasikan dengan cerita geologinya nantinya di situ.
Kira kira begitu.
Dengan apa yang terjadi pada gempa kemarin ya, Bu Rini dan juga Pak Daru,

Apakah ini sesuai dengan apa temuan-temuan yang didapatkan teman-teman dari tim ekspedisi Palu Koro ini?
Sehingga sebenarnya tidak kaget lagi melihat apa yang terjadi gempa kemarin.
Nanti dijawab oleh Pak Daru dan juga Bu Rini, kita harus jeda terlebih dahulu.
Breaking News akan segera kembali sesaat lagi.
Anda kembali di Breaking News CNN Indonesia.
Saya masih bersama dengan Ibu Tri Nurmalaningrum, Kepala Tim Ekspedisi Palu Koro, dan juga Pak Sukmandaru Priyatmoko,
Ketua Ikatan Ahli Geologi Indonesia yang sebenarnya Pak Daru dan juga Bu Rini ini baru saja menyelesaikan ekspedisi terhadap sesar Palu Koro.
Dan juga sudah baru sedang menyusun sebenarnya ya Bu ya, sedang menyusun hasil dari temuan-temuan yang didapatkan.
Kalau melihat dari apa yang terjadi kemarin, dari lokasi gempa, kemudian dampak ada tsunami-nya, kemudian jumlah korbannya.
Dan juga apa namanya, apa yang terjadi saat gempa terjadi, apakah itu sesuai dengan apa yang ditemukan oleh teman-teman dari tim ekspedisi Palu Koro, Bu Rini?
Ya, kalau kemudian kami melihat perjalanan kami kemarin gitu ya, kami memang sudah membayangkan gitu.
Seandainya ada gempa terjadi dengan skala 7 saja skala Richter, itu bakal terjadi seperti ini.
Bakal terjadi seperti yang diberitakan gitu ya, akan terjadi tsunami gitu. Titik-titik yang kami lewati itu memang kami melihat persis gitu ya.
Persis tuh Bu ya?
Jadi kami memang menyusuri, walaupun sebenarnya kalau yang laut enggak ya, kami hanya darat aja gitu sampai masuk ke Taman Nasional Lore Lindu.
Jadi kita bisa membayangkan gitu kalau kemudian itu sesar bergeser gitu ya, goyang gitu, itu akan ada sekian kampung yang akan rusak, akan ada sekian orang yang terpaksa harus mengungsi.
Seperti itu sebenarnya sudah ada gitu ya. Kami sudah membayangkan dan sebenarnya pemerintah daerah juga sudah punya itu tergambar dalam rencana kontingensi mereka yang memang dibuat, Mas, oleh Badan Penanggulangan Bencana Daerah gitu ya.
Di sana juga digambarkan skenario skenario yang bakal terjadi ketika terjadi gempa bahkan 8 skala Richter gitu ya. Jadi jembatan putus, kemudian bandara tidak bisa bekerja.
ini sama hal dengan terjadi kemarin ya artinya ada jembatan yang putus bandara tidak bisa bekerja
iya persis persis
artinya ada jembatan yang putus bandara tidak bisa bekerja
iya persis persis
iya persis persis
gang anak abang abang mossid yang kemudian tidak mungkin berfungsi
iya persis persis
Jadi memang artinya sebenarnya setiap pemerintah daerah itu sudah memiliki pegangan yang setiap tahun diuji sebenarnya.
Cuma memang kadang-kadang kan namanya ujian gitu ya, artinya itu selalu diuji seandainya sirine berbunyi, terjadi gempa, kemudian orang harus bagaimana.
Nah, itu latihan-latihan itu yang seharusnya memang dilakukan. Kami gitu ya, Ekspedisi Palu Koro untuk mendorong hal itu. Tujuan kami untuk melakukan pengumpulan data.
Kemudian menuliskannya, kemudian mengkampanyekannya adalah untuk mendorong.
kemudian mengkamanyakannya adalah untuk mendorong hal itu
Simulasi-simulasi semacam itu memang hal yang serius yang harus dilakukan.
Dan ternyata baru selesai, kemudian beberapa hari baru terjadi begitu ya gempa.
Kami baru 2 minggu sebenarnya kemarin dan 3 hari sebelum kejadian kami sempat mencari bahan gitu untuk bahan penulisan, yaitu rencana kontingensi.
Karena rencana kontingensi itu seperti kitab gitu ya, seperti kitab para BPBD dan BNPB sebenarnya untuk melihat.
Kaget tidak, Bu, ketika tahu ada gempa ini kemudian ada tsunami?
Kaget atau kemudian sebenarnya sudah mulai, oh ini sih kita sudah mulai membaca ini sebenarnya?
Sebenarnya gini, pada saat kami melakukan ekspedisi gitu ya, ada salah satu geolog kami yang melihat bahwa sebenarnya kalau dilihat dari siklusnya.
Tahun-tahun ini sebenarnya kita nyebutnya ulang tahunnya si sesar Palu Koro gitu ya. Oke.
Goyang gitu. Karena kalau lihat dari catatan sejarahnya gitu ya, yang siklusnya 130 tahun, 90 sampai 130 tahun, ini harusnya waktunya.
Sesar Palu Koro.
Memang yang paling besar ya Pak?
Sulawesi ya. Paling.
Harus diantisipasi sangat.
Paling besar dan paling aktif selama yang kita deteksi ya.
Jadi gempa dengan 7,4 ini memang sejarahnya selalu besar apa magnitudonya?
Iya, bervariasi, tapi yang besar memang cukup banyak.
Jadi kalau kita lihat peta-peta yang ada itu emang sangat sangat banyak yang 7 ke atas ya.
Sebabnya apa itu Pak?
Sampai kemudian dari apa namanya, dari magnitudo gempanya sampai 7 ke atas semuanya.
Sebenarnya itu kembali lagi ke tadi, ke posisi Sulawesi sendiri yang ada emang di persimpangan atau di pertemuan beberapa lempeng yang bergerak sangat aktif ke utara, ke barat, dan atau ke tenggara.
Karena memang dia aktif sekali sehingga ngumpul semua energinya di situ, di satu titik kritis dia akan terlepas, jadilah yang gempa-gempa besar tadi melalui patahan-patahan atau cabang-cabang patahan dari Palu Koro tadi.
Dan memang melewati kota Palu ya, tadi kita sudah gambarkan begitu ya.
Palu Koro itu lewat kota Palu.
Betul-betul lewat tengah-tengahnya Kota Palu.
Tengah Kota Palu.
Sesuai dengan ekspedisi, hasil dari temuan ekspedisi tim Palu Koro.
Kita lihat deh seperti apa kemudian beberapa foto-foto dokumentasi pribadi dari tim ekspedisi Palu Koro dari Ibu Rini mengenai ini ya Bu ya, bisa dijelaskan ini apa?
Maksud dari foto ini apa?
Ini kami mau menjelaskan bahwa ini tadinya ada kampung berseberangan, yang sebelahnya ini tadinya ada pasar dan kampung, tapi kemudian dia tergerus tsunami.
Jadi pasar dan kampungnya itu turun.
2 meter, sementara kampung di depannya itu naik.
Tahun berapa itu, Bu?

Jadi peristiwa 1968 dan akhirnya seperti ini tempatnya.
Ini Pak Daru ada bisa dijelaskan Pak?
kalau tadi ibu katakan tahun seribu sembilan ratus enam puluh delapan ini ada kampung begitu ya ada apa
Tapi ternyata sekarang sudah betul-betul menjadi apa ini, laut atau apa?
Bagaimana Pak Heru?
Saya kira ini efek dari patahan Palu Koro yang bergerak tadi.
Jadi ada bagian yang naik, bagian yang turun, atau bagian yang bergeser tadi ya.
Ke kiri ke kanan tadi.
Jadi efek kelihatan di permukaannya.
Jadi seperti ini.
Ini apa namanya, beberapa dokumentasi lah ya.
Dokumentasi dari tim ekspedisi Palu Koro.
Kejadian yang lalu ya. Kejadian.
Dari kejadian sejarahnya yang dari yang lalu-lalu.
Kita mungkin bergeser lagi ke gambar selanjutnya.
Nah, kalau ini apa Ibu Rini?
Ini di wilayah Saluki nih, Mas.
Jadi cekungan yang di bawah itu sebenarnya tanah bergeser sepanjang 500 meter.
Jadi bisa dibayangkan itu karena peristiwa gempa tahun 2012.
Jadi dia bergeser.
Belum lama.
Ya sebenarnya, baru sekitar 6 tahun.
Tapi makanya itu masih ada bekas tanah gitu ya.
Nah, itu cekungan itulah yang kemudian bergeser.
Jadi tadinya ini jadi satu.
Tapi satu gunung, kemudian karena gempa dia bergeser ke sebelah.
Itu cekungan yang di tengah itu ya?
Kita bisa lihat ya.
Pak Daru, kalau dari geologinya bagaimana ini?
Menggambarkan ini gempa akibat sesar Palu Koro juga.
Palu Koro juga.
Jadi si patahan tadi itu memang lewatin yang lembah ini.
sehingga kita dijelaskan
Gunung terpotong dia terbuka begini ya.
Jadi awalnya waktu setelah bergerak dia tentunya tidak ada tumbuh-tumbuhan.
tidak ada tanaman tanaman ya
Tapi kemudian 6 tahun kemudian sudah rimbun lagi.
Jadi sebenarnya indikasi bagus untuk mempelajari betapa aktifnya sesar Palu Koro tersebut.
Ada dampak positifnya sebenarnya dari adanya sesar Palu Koro tadi sudah.
Dari sisi keilmuan ya.
Dan dari segi mitigasi tentunya.
Karena kita jadi tahu kan bahwa sesar ini sangat perlu diwaspadai, sangat berbahaya.
Ini di mana di Buri?
Ini di Saluki.
Ya, Saluki itu di Sigi.
Sebelah selatan Palu, kota Palu ke arah selatan.
Ini salah satu apa namanya ya, dampak begitu ya dari gempa yang terjadi pada tahun 2000.
Tapi tidak begitu besar ya saat itu, Pak?
dua ribu dua belas lumayan besar ya pak ya
Sekitar 7 juga kayaknya.
Belum, belum sampai.
belum sampai tujuh
6 kalau nggak salah.
Bergesernya sampai
Selain gambar-gambar yang tadi sudah kita lihat bersama,
Ada tidak lagi temuan-temuan evidence lainnya yang bisa menyebabkan?
Yang bisa menyimpulkan bahwa oh memang ini.
Apa namanya, bukti bahwa sesar Palu Koro aktif begitu.
Nah, salah satu tempat yang memang kami kunjungi juga itu adalah Bora.
Bora itu karena peristiwa gempa kemudian muncul sumber air panas di situ.
Nanti mungkin Pak Daru bisa menjelaskan secara teknis kenapa kemudian muncul air panas.
Nah, air panas itu yang kemudian menjadi inisiatif salah satu mahasiswa Tadulako.
Namanya Faris, dia meneliti ternyata ada bakteri.
Bakteri yang bisa menghasilkan energi.
Itu yang kemudian.
Sampai saat ini kita masih menindaklanjuti temuan-temuannya Faris gitu ya.
Karena ini mungkin bisa jadi booming gitu ya.
Bakteri ini bisa dimanfaatkan sebagai sumber energi dan menjadi energi terbarukan.
Pak Daru ada tambahan tadi?
Ya, mungkin ke air panas tadi aja.
Jadi memang sangat umum bahwa di patahan-patahan aktif.
Empatan-empatan besar seperti itu dia mengenerate atau menimbulkan air panas.
Itu karena memang dia ada desakan-desakan sehingga ada gaya kompresi yang saling mendesak sehingga air tanah.
Yang ada di dalam sana itu terpanasi karena ada tekanan yang tinggi di situ.
Dan begitu dia terdorong ke atas, dia keluar menjadi sumber mata air panas.
Jadi itu yang kemudian beberapa temuan ya, beberapa temuan dari tim ekspedisi.
Berapa lama itu perjalanan tim ekspedisi Palu Koro itu, Pak Daru dan juga Bu Rini?
Kalau dihitung dari 2017 2018 mungkin sekitar 2 bulan gitu ya kami melakukan perjalanan.
Iya, ke lapangannya.
Kemudian yang temuan juga.
Mas ya, jadi sesar Palu Koro juga melewati situs megalitikum yang kemudian ada 1.450 situs sebenarnya yang tersebar di wilayah.
Di kawasan Taman Nasional di Lembah Napu, Lembah Besoa, dan kemudian Lembah Bada.
Nah, situs-situs itu kan sebenarnya peninggalan yang kemudian uniknya itu adalah batunya itu tidak ada di situ.
Jadi sekitar 200 km baru kita bisa menemukan sumber dari batuan tersebut dan diukir sangat halus.
Nah, membayangkannya gitu batu-batu peninggalan itu kalau kemudian kena gempa dan hancur itu sangat ini ya.
Artinya sumber budaya masyarakat setempat, kemudian juga usianya sudah 4.500.
Jadi hilang gitu ya, Bu ya?
Sebelum Masehi ya itu.
Oke, Pak Daru, kembali kita ulas lagi, apa sebenarnya membuat gempa 7,4 ini bisa menyebabkan tsunami?
Ya, saya kira tadi sempat saya singgung sedikit.
Karena sebenarnya di sejak awal teori dasarnya itu adalah kalau dia sesarnya mendatar atau menggeser, itu sangat kecil kemungkinan mengenerate tsunami ya.
Tapi ini kasusnya seperti itu.
Jadi kita berpikir alternatif apa sih, kemungkinan apa saja yang menyebabkan itu.
Nah, di awal-awal kemarin sejak tadi malam kita sudah berpikir ada tiga kemungkinannya.
Yang pertama, tadi sudah saya bilang, patahan geser tadi.
Itu memicu terjadinya longsoran bawah laut.
Walaupun dia itu bergesernya katakanlah di darat atau dangkal ke darat.
Tetapi karena pergerakannya kenceng, sehingga dia ada tebing-tebing di laut yang bergeser, longsor.
Nah, karena longsor tadi ada volume air, air laut maksudnya, itu yang terdesak sehingga dia menimbulkan ombak dan membawa gelombang menjadi tsunami.
Itu yang pertama.
Terus yang kedua, patahan mendatar tadi itu men-trigger, memicu bergeraknya.
Patahan naik yang ada di sekitar-sekitar patahan geser tadi.
Evaluasi kita, pengamatan kita, paling tidak ada satu patahan naik di sebelah barat, kira-kira di lepas pantai, itu di Selat Makassar.
Jadi kita curiga walaupun perlu pembuktian lagi itu.
Kalau itu patahannya ikut bergerak, kemungkinan besar juga bisa mengenerate atau menimbulkan.
Dan yang ketiga?
Itu sama aja ada patahan geser begini, tapi di ujung sebelah sisi Donggala mungkin ada yang mengembang naik seperti bunga.
Seperti mengembang itu.
Itu juga akan mendesak air laut dan kemungkinan juga akan menimbulkan tsunami. Dari
Dari tiga alternatif kemungkinan tadi sudah Pak Daru jelaskan, yang paling besar sebenarnya peluangnya bahwa sepertinya karena yang ini nih.
Itu yang mana itu, Pak?
Tentunya untuk sampai situ perlu data-data, perlu bukti. penelitian lagi,
Tapi sejauh ini yang sudah diketemukan, tadi kayaknya Pak Topo siang tadi juga memberikan informasi juga, kemungkinan memang ke arah longsoran.
Karena diidentifikasi bahwa tsunami yang terjadi di Teluk Palu itu airnya keruh sekali.
Jadi ada kemungkinan longsor bawah laut itu mengeruhkan air laut, kemudian dia lari ke daratan.
Jadi itu baru satu bukti saja.
Tapi kita perlu bukti yang mungkin lebih sahih, lebih bagus itu kalau kita lakukan studi atau survei batimetri lagi.
Survei bentuk dasar laut, morfologi dasar lautnya.
Jadi nanti setelah kita survei ulang lagi, mungkin dalam waktu dekat, nanti baru kita bandingkan batimetri sekarang dengan batimetri sebelum gempa seperti apa.
Kalau ada perbedaan, nanti kita bisa evaluasi apakah perbedaannya itu karena longsoran bawah laut atau karena bergeraknya patah naik atau karena ada flower structure.
Kalau kemudian sampai ke Kabupaten Donggala itu sebenarnya bagaimana Pak?
Donggala kan epicenternya di sana sebenarnya.
Jadi memang energi rilisnya, energi yang terlepas itu di sekitar Donggala sana.
Palu itu adalah efek.
Walaupun memang aftershocknya, gempa susulannya memang ada juga yang di daratan sekitar Palu ya.
Temuannya sama persis, Bu, dengan apa yang di tim ekspedisi Palu Koro bahwa titiknya adalah di sini, kemudian akan diprediksi ada tsunami dan lain sebagainya.
Kan kalau titik itu kita melihatnya dari catatan sejarah.
Jadi kita menyusuri catatan sejarah, oh tahun sekian pernah terjadi di sini, tahun sekian.
Tapi memang dari titik itu memang jauh lebih banyak di Donggala yang kita.
Kita temukan.
Jadi memang di Donggala itu ada beberapa titik itu banyak sekali di sana.
Tsunami juga menjadi kemarin.
Tadi gambar tadi itu yang kemudian itu kan karena tsunami gitu yang turun 2 meter, ambles 2 meter, itu karena tsunami itu juga di Donggala.
Artinya memang cukup berbahaya sebenarnya.
Pak Daru ya, sesar Palu Koro ini ya.
Ya itulah makanya kita bikin ekspedisi Palu Koro karena untuk membangkitkan awareness.
Mungkin kaum awam gitu seperti saya nggak pernah dengar ada sesar Palu Koro ya, sampai kemudian oh baru tahu ketika ada gempa semacam ini.
Tapi karena mungkin teman-teman dari tim ekspedisi Palu Koro tahu bahwa ini bahaya sehingga dicoba untuk diteliti lebih lanjut begitu Bu Rini.
Betul, cuma sayangnya sebelum kita selesai udah kejadian dulu.
Kejadian. Itu yang kedua.
Keduluan dari gempanya.
Yang tercatat.
Itu 1907 itu oleh Abendanon, dia seorang geolog yang sedang juga melakukan perjalanan gitu ya.
Dan dia mengalami sendiri gempa pada saat itu.
Dia menceritakan dalam bukunya, dalam laporannya bahwa saat itu Kota Palu rumahnya rebah semua gitu ya.
Artinya bisa dibayangkan kalau besarannya 7,7 kalau nggak salah gitu ya, 7,7 skala Richter, itu juga ada orang Palu menyebutnya air laut berdiri.
Air laut.
Bukan tsunami, tapi air laut berdiri pada saat itu setinggi sekitar 10 meter.
setinggi sekitar sepuluh meter
Itu Abendanon melaporkan seperti itu dalam buku tentang Palu Koro ini.
Ketika melakukan ekspedisi ini bertemu dengan orang orang yang mungkin yang sudah usia lanjut ya, yang sudah pernah mengalami itu.
Mereka juga menceritakan hal sama bahwa gempa dengan kekuatan yang besar dan lain sebagainya itu.
Iya, jadi contoh misalnya kami di Kulawi gitu ya, ketemu opa-opa gitu ya.
Opa-opa itu cerita bahwa pada saat gempa terjadi.
Dia jadi diceritakan oleh.
Neneknya waktu gempa itu terjadi, kamu masih digendong.
Masih dalam gendongan orang tua.
Jadi bisa dibayang, jadi gempanya waktu itu besar, kemudian mereka lari dari kampung untuk mengungsi di lapangan.
Nah, pengalaman-pengalaman itu yang kemudian kami gali.
Kemudian juga ada hal lain bahwa sebenarnya pengetahuan tentang gempa itu juga muncul dalam bentuk tari-tarian, kemudian bentuk bentuk doa.
Artinya masyarakat, jadi kearifan lokal di sana memang masih ada tapi tidak.
Tercatat dengan baik gitu loh ya.
Kemudian juga selain tari-tarian juga bentuk-bentuk rumah.
Bentuk-bentuk rumah di beberapa tempat di sana masih menggunakan rumah-rumah adat yang memang sudah terbukti tahan gempa dibandingkan rumah-rumah yang terbuat dari batu gitu.
Artinya memang konsep rumahnya itu sendiri sebenarnya bisa diadopsi gitu ya dalam bentuk rumah-rumah yang selama ini dikembangkan untuk lebih tahan terhadap gempa.
Karena sejarah mereka juga pernah mengalami hal yang sama begitu.
Pernah mengalami gempa.

terima kasih pak doro
terima kasih pak doro
Sesar mana lagi di Indonesia, karena mungkin masyarakat tahu kita negara yang rawan bencana, sesar mana lagi yang perlu diantisipasi, di wilayah mana saja, nanti dijawab oleh Pak Doru usai jeda.
Kami harus jeda terlebih dahulu.
Tetaplah bersama kami di Breaking News CNN Indonesia.
Anda kembali di CNN Indonesia Breaking News.
Dan saat ini saya sudah tersambung dengan Dr.
saya mau mencoba
satu dua tiga
Humaydi, Sekjen dari Ikatan Dokter Indonesia.
Kita akan berbincang bagaimana kemudian bantuan dari IDI untuk pengerahan dokter ke lokasi kejadian.
Baik di Palu dan juga Donggala akan seperti apa.
Selamat malam, Dr. Adib.
Malam, Mas Renhat.
Pak Adib, ini setelah terjadi bencana gempa dan juga tsunami di Palu dan juga Donggala.
Tentu kebutuhan akan tim medis, dokter dan sebagainya sangat dibutuhkan.
Dari IDI seperti apa Pak kontribusinya?
Ya, terima kasih.
Jadi memang kami dari sejak mulai muncul gempa dan kemudian dilanjut ada tsunami.
Kita sudah mencoba untuk berkomunikasi dengan teman-teman kami di ID, di Sulawesi Tengah dan di Palu sekitarnya.
Tapi agak kesulitan.
Sehingga pada saat kemudian kita mendengar ada bencana gempa,
Maka kita sudah memberikan instruksi dan.
Kepada teman-teman di sekitar lokasi Sulawesi Tengah, yaitu di Sulawesi Selatan.
Kemudian di Gorontalo dan Sulawesi Utara untuk menyiapkan timnya.
Dan mereka sudah melakukan pergerakan dari tadi siang.
Tim dari Makassar, dari IDI bersama dengan Fakultas Kedokteran Universitas Hasanuddin.
Dan kemudian dari Dinas Kesehatan ya.
PSC, Public Safety Center yang di
Makassar sudah melangkah menuju ke Palu melalui Mamuju.
Dan ada juga yang kemudian bersama-sama dengan Batalion Kesehatan TNI.
Dengan menggunakan Hercules untuk menuju via Donggala.
Oke, jadi langsung idi dari provinsi di sekitar ya.
Di sekitar Sulawesi Tengah ini, baik di Sulawesi Selatan, di Gorontalo.
Langsung bergerak begitu ya.
Pak Adib untuk bisa memberikan bantuan.
Ada berapa orang itu Pak kira-kira?
Dan setiap tim memang kita tim awal.
Jadi ini adalah tim advance, tim Ajus.
Tapi dilengkapi juga dengan peralatan untuk memberikan bantuan kesehatan.
Khususnya karena ini adalah fase akut gempa.
Maka yang utama kita turunkan adalah tim dari dokter bedah, dokter bedah tulang, dan terkait dengan kasus-kasus trauma.
Jadi dokter bedah tulang ini yang difokuskan untuk bisa memberikan bantuan.
Karena mungkin paling banyak dibutuhkan begitu ya Pak Adib?
Betul, dan yang utama lagi sebenarnya problem yang ada di lapangan.
Dan kami tadi sudah mendapatkan informasi juga dari teman yang telah sudah bisa berkomunikasi dari teman di Palu.
Rumah sakit saat ini dalam kondisi tidak fungsional.
Artinya tidak dipakai sehingga korban banyak akhirnya dilakukan tindakan-tindakan di luar rumah.
Sakit dengan tenda-tenda yang masih terbatas.
Sehingga yang didorong sekarang kita bersama-sama dengan Batalyon Kesehatan TNI dan juga dukungan dari Pusat Krisis Kesehatan dari Kementerian Kesehatan.
Untuk mendorong membuat rumah sakit lapangan di lokasi.
Oke, ada rumah sakit lapangan di lokasi yang dicoba didorong oleh IDI dan juga tekankan dari TNI.
Setelah kemudian sementara idi memfokuskan untuk rekan-rekan idi di wilayah Sulawesi.
Gorontalo, Sulsel dan lain sebagainya.
Apakah ke depan nanti ada juga rencana Pak kalau memang sudah bisa diakses?
Bantuan ditambahkan lagi mungkin dari idi pusat atau mungkin dari daerah daerah yang lain?
Ya, jadi memang kita udah, teman-teman di IDI sudah terbiasa dengan kondisi disaster.
Dan tim yang sudah terbentuk di setiap masing-masing wilayah dengan perhimpunan-perhimpunan profesi yang terkait dengan gawat darurat dan bencana.
Mereka sudah menyiapkan tim.
Untuk kemudian bersiap siap untuk eskalasi jika memang dibutuhkan untuk terjun ke Palu dan sekitarnya.
Tinggal nanti bagaimana mengkoordinasikan SDM yang ada.
Karena kita harus support teman-teman kita yang ada di Palu dan sekitarnya.
Karena mereka saat ini dalam kondisi yang memang membutuhkan bantuan daripada teman-teman IDI seluruh Indonesia.
Oke, jadi idi di wilayah Makassar.
Gorontalo sudah bergerak.
Sementara Bapak juga belum bisa mengkontak teman-teman ID yang ada di Palu dan juga di Sulawesi Tengah.
Begitu Pak Adib.
Tadi kita akhirnya sudah bisa kontak.
Mudah untuk dikontak adalah yang sudah menggunakan nomor XL.
Karena untuk Telkomsel agak susah untuk kita hubungin dia.
Apa yang Anda dapatkan informasinya dari rekan rekan ID yang ada di Sulawesi Tengah yang bisa Anda kontak?
Ya, jadi penanganan.
Ini korban yang ada.
Sementara data dari BNPB memang masih 384 korban meninggal dan sekitar 500 lebih luka berat.
Tetapi ini kemungkinan masih akan bertambah.
Karena belum semuanya bisa dievakuasi dari wilayah-wilayah yang terkait dengan gempa.
Masalahnya adalah rumah sakitnya dalam kondisi lumpuh total.
Sehingga mereka tidak bisa menggunakan fasilitas rumah sakit.
Dan akhirnya menggunakan fasilitas yang sangat terbatas.
Di tenda-tenda di luar daripada rumah sakit.
Baik, terima kasih Dokter Adib.
Tentu kita berharap IDI bisa memberikan banyak sekali bantuan.
Karena sudah dilakukan juga ada pengerahan dokter ke wilayah bencana.
Tentu semua bantuan tentu dibutuhkan untuk para korban yang ada di Palu dan juga Donggala.
Terima kasih Dr. Adib Humaydi, Sekjen Ikatan Dokter Indonesia.
Baik, saya kembali ke Pak Daru.
Tadi sudah kita dengarkan ya, Bu Rini juga, bahwa dokter Indonesia juga sudah mulai bergerak.
Untuk menyelamatkan korban dan sebagainya.
Tentu kan ini kita kembali teringat bahwa belum lama kita ada gempa di Lombok begitu ya, di NTB.
Kemudian sekarang ini terjadi di Palu dan juga Donggala sampai ke menyebabkan tsunami.
Secara umum Pak Daru, Indonesia ini sebenarnya bagaimana terhadap rawan bencana?
Dan memang ada banyak sesar ya Pak ya, yang patahan-patahan yang perlu diantisipasi.
Ya, saya kira betul sekali.
Cukup banyak sebenarnya, tapi memang kita punya apa namanya cara atau strategi untuk membangunkan awareness kita.
Kewaspadaan kita yang pertama memang dari sesar Palu Koro ini.
Yang sebenarnya sudah terkenal sebelumnya adalah sesar Sumatera.
Itu sudah sering sekali terjadi mulai atau bahkan sebelumnya mulai ada gempa Aceh.
Kemudian nanti ada gempa Liwa, gempa Sungai Penuh dan seterusnya.
Itu sudah mendapatkan perhatian cukup banyak, makanya kita berpindahnya ke Palu Koro.
Yang perlu lagi kita angkat, kita dorong para stakeholder adalah sesar Sorong.
Yang memanjang dari Pulau Yapen, kemudian melalui kota Sorong, Manokwari, Sorong,
Sampai ke Pulau Obi dan ke arah Pulau Sula.
Itu juga saya kira secara aktif sekali, walaupun jumlah penduduk yang dilewati mungkin tidak sebanyak di Sulawesi.
Kalau Pulau Sula itu sebelah mana Pak?
Pulau Sula yang tadi memanjang di ujung sebelum kena Sulawesi tadi ya. Oh, oke, jadi dari Sorong sampai ke Sulawesi ya.
Kira-kira kalau kita gambarkan. Hampir.
Betul, hampir ke Sulawesi di ujungnya yang tadi saya gambar sebagai kerak benua tadi.
Nah, itu sesar yang besar. Jadi ada tiga yang besar itu.
Kemudian yang besar lagi sebenarnya ada juga yang namanya megatrust.
Yang melampar dari sebelah selatan atau barat Sumatera sampai ke selatan Jawa.
Sampai ke Nusa Tenggara, kemudian ada di seberang Halmahera, ada juga di seberangnya Sulawesi Utara.
Itu juga perlu kita waspadai juga.
Tidak kalah penting adalah sesar-sesar kecil, tapi juga aktif sebenarnya.
Seperti kalau di Jawa ada sesar Cimandiri yang kalau kita runut itu berada dari Pelabuhan Ratu memanjang sampai ke Lembang, Bandung. Ya.
Nah, itu kayaknya teman-teman ahli geologi juga sudah mulai memperhatikan dan memberikan warning-warning yang sangat kuat.
Sehingga kita mestinya harus sudah lebih waspada menghadapi kalau ada gempa atau sesar itu bergerak.
Sesar lain saya kira.
Sudah terjadi sesar Flores, patah naik Flores, jadi kemudian masih di sekitar Jawa, Jawa Timur.
Saya kira perlu juga dilihat lagi ekstensi sesar Flores tadi.
Kalau memang ada kemungkinan memanjang ke arah utara Bali sampai Madura sampai ke Jawa Timur.
Jadi awareness ini sebenarnya perlu ditingkatkan lagi ya.
Masyarakat bahwa kita ini hidup begitu, tinggal di negara dengan rawan bencana seperti ini.
Dengan ada banyak sekali patahan-patahan ini yang kemudian didorong ya oleh teman-teman dari geologi juga untuk awareness ditambahkan.
Betul Pak Daru.
Termasuk sesar apa tadi Sorong ya?
Tapi bisa diprediksi tidak sih Pak bahwa kapan kemudian ini kira-kira ada pergeseran dan lain sebagainya sehingga bisa menyebabkan gempa?
Prediksi waktu saya kira belum bisa.
Ahli mana pun belum ada yang bisa, walaupun upaya ke arah sana tetap dilakukan terus.
Tentunya dengan pendekatan-pendekatan macam-macam.
Salah satunya dengan mempelajari siklus yang terjadi sekian puluh tahun, sekian ratus tahun misalnya.
Seperti yang dilakukan oleh teman-teman dari ekspedisi Palu Koro ya, mempelajari siklus, begitu, belajar dari apa namanya sejarah masa lalunya kapan.
Ya, seperti itu.
Baik, Bu Rini bagaimana?
Ya kan tadi kita ini sekarang ada 295 sesar sebenarnya.
195 sesar atau patahan.
Betul, Patan dari 85 kemudian diperbarui oleh Badan Geologi menjadi 295.
Bayangkan kita tinggal di atas rekahan mungkin gitu.
Nah, artinya ini sudah tidak main-main.
Saya pikir kesadaran itu memang harus dibangun gitu ya.
Pemerintah juga, masyarakat juga, bahwa memang kita hidup di wilayah yang penuh rekahan sehingga memang harus ada kesadaran yang muncul gitu.
Saya yakin peristiwa Lombok kemudian Sulawesi Tengah itu sudah bisa mendorong pemerintah kemudian para pengambil keputusan untuk mulai membangun Indonesia yang memang harus sadar bencana.

Yang paling sederhana adalah menyiapkan upaya.
Pengurangan risiko bencana. Jadi di awal sebelum terjadinya bencana.
Karena investasi itu sangat penting gitu loh.
Nah, ini sudah harus dirubah gitu.
Harus ditambahkan lagi untuk bisa apa namanya risiko bencananya.
Karena sosialisasi yang penting.
Artinya betapa pentingnya awareness kepada masyarakat.
Sehingga mereka bisa dengan sendirinya menyelamatkan.
Kalau bicara kembali ke Palu Koro kemarin setelah melakukan ekspedisi,
Sudah cukup besar belum antisipasi masyarakat, awareness mereka terhadap Palu Koro ini?
Pengetahuan tentang sesar sendiri, pengetahuan tentang bagaimana menyelamatkan diri pada saat gempa dan tsunami saja.
Itu mereka masih sangat minim sekali.
Dari temuan kami ya, wawancara dengan masyarakat.
Pemerintah daerahnya bagaimana?
Ini pemerintah daerahnya contoh saja yang paling sederhana adalah.
Rambu-rambu aja itu masih sangat sedikit.
Kami ada beberapa sebenarnya foto-foto yang menunjukkan bahwa rambu kami harus berkumpul di mana.
Awas ada gempa segala macam itu masih sangat kecil gitu di lapangan yang cukup besar.
Sehingga masyarakatnya sendiri juga tidak aware gitu ya dengan perhatian.
Saya pikir saya membayangkannya ketika kita masuk ke satu wilayah.
Harusnya informasi tentang ada potensi bencana di sini seperti ini.
Misalnya gempa, banjir.
Sehingga masyarakat, pendatang ataupun yang ada di sana harus aware.
Dengan informasi secara detail.
Sehingga mereka tahu ketika terjadi bencana mereka harus pergi ke mana.
Mereka harus mengontak siapa, mereka harus berkumpul di titik yang mana.
Sehingga itulah salah satu tujuan dari ekspedisi ini sebenarnya.
Untuk membangun awareness masyarakat dan secara apa namanya kebetulan ya.
Ternyata terjadi setelah dilakukannya ekspedisi Palu Koro oleh Bu Rini dan juga Pak Daru.
Kalau tadi kata Bu Rini ada pertambahan patahan, memang ini bisa bertambah ya Pak jumlahnya?
Mungkin istilahnya bukan begitu ya.
Jadi sebenarnya paten itu sudah ada, tetapi memang penelitiannya itu kan berkembang terus gitu ya.
Jadi tadi yang dibilang berapa tadi 80 ya? 85.
delapan puluh lima itu adalah versi dua ribu sepuluh
Artinya pada kurun 2010 sampai 2017 para ahli baik melalui Badan Geologi.
Melalui Kementerian PUPR melakukan penelitian lebih detail lagi.
Dan mengidentifikasi lebih banyak lagi yang totalnya ada hampir 300 tadi.
Jadi, nah itu yang kayaknya perlu kita sebarkan, kita sosialisasikan lagi.
Bahwa ini loh kita udah bisa mengidentifikasi lebih dari ini.
Terus setelah itu apa?
Ya, setelah itu kita harus sadar mengantisipasinya seperti apa.
Kita mesti siap memitigasi baik dari level pemerintahnya maupun level masyarakatnya.
Kalau dari sisi kami, dari sisi geologi sendiri juga.
Kalau dari penelitian-penelitian ilmiah itu sudah cukup banyak sebenarnya.
Cuma memang itu sebatas di penelitian ilmiah.
Hasilnya dikemanakan itu bagaimana?
Kita perlu menjembatani ini.
Supaya bisa diimplementasikan ke yang real, ke masyarakat.
Jadi yang penelitian zaman dulu misalnya tahun 70, tahun 80 kita bongkar lagi, kita lihat lagi.
Kita kombinasi dengan hasil yang sekarang, kemudian kita bawa.
Nah, tim ini, tim ekspedisi inilah yang mencoba menggali-gali penelitian yang lalu seperti apa sih.
Kita kombinasi dengan penelitian kita, kita sajikan dalam bentuk entah buku.
Entah video-video pendek yang sifatnya populer dan bisa dinikmati oleh siapa saja.
Termasuk penelitian ekspedisi Palu Koro.
Dari sisi geologinya memang sama dengan apa yang terjadi saat ini, Pak Daru?
Saya kira ya, memang kita sudah aware sekali kalau dari sisi internal geologi, komunitas geologi ya.
Sesar Palu Koro itu memang aktif sekali.
Sehingga kita keperluan kita atau kepentingan kita adalah bagaimana kesadaran yang sudah ada di masyarakat.
Di komunitas geologi ini kita bawa ke luar ranah keilmuan tadi.
Dan sekarang yang perlu diantisipasi lagi adalah.
Sesar atau patahan Sorong tadi.
Yang tadi sudah dijelaskan oleh Pak Daru. Oke.
Baik, Bu Rini, terakhir apa yang ingin Ibu sampaikan setelah melakukan penelitian ini?
Kemudian terjadi gempa dengan tsunami yang memakan korban jiwa.
Sampai terakhir datanya 380 lebih orang dari hasil penelitian Ibu.
Apa yang Ibu ingin sampaikan kepada masyarakat, kepada pemerintah mungkin dan lain sebagainya?
Yang pasti pemerintah memang sudah harus bisa merubah.
Merubah dalam artian.
Menjadi bicara politik.
Artinya politik anggarannya itu harus sudah ramah dengan bencana.
Artinya anggaran untuk kebencanaan itu memang harus besar bagaimanapun.
Karena memang kita hidup di negara yang.
Di wilayah yang memang tadi sudah ada 295 sesar.
Itu yang pertama.
Kemudian yang kedua juga.
Itu bukan untuk menakut-nakuti.
Tapi untuk menumbuhkan kesadaran sebenarnya kepada masyarakat.
Agar aware gitu ya.
Jadi pemerintah daerah nggak perlu khawatir gitu ya.
Investor takut karena informasi tentang gempa.
Tapi justru investor merasa secure, merasa aman gitu ya.
Kalau kemudian informasi itu diberikan dengan sangat baik gitu ya.
Bahwa memang punya potensi.
Tapi kami menyiapkan wilayah ini siap menghadapi bencana.
Sudah siap dengan mitigasinya kira-kira begitu.
Bukan untuk menakut-nakuti sebenarnya.
Bukan untuk menakut-nakuti.
Tapi bahwa kita memang siap siaga terhadap bencana yang memang.
Dan dibangun sesuai dengan kontur wilayah yang memang punya potensi bencana yang ada di wilayah tersebut.
Termasuk dari hasil penelitian atau hasil dari ekspedisi Palu Koro begitu.
Sebenarnya tujuannya itu untuk apa namanya.
Memberikan rekomendasi ya kepada wilayah Sulawesi Tengah tentunya, seperti itu.
Kalau untuk wilayah lain bagaimana, Bu?
Ya, mungkin hasil riset ini juga bisa diadopsi di wilayah lain yang memang punya karakteristik yang sama dengan Sulawesi Tengah.
Misalnya tadi ada Sesar Sorong, kemudian juga Sukabumi tadi Cimandiri.
Cimandiri agak berbeda karena nanti itu melewati Bandung yang kotanya lebih padat.
Pak Daru, terakhir apa yang ingin disampaikan mungkin kepada masyarakat sebagai Ketua Ikatan Ahli Geologi?
Yang paham sekali mengenai bencana gempa, patahan dan lain sebagainya.
Agar kemudian kita bisa mengantisipasi lah hal hal seperti ini supaya tidak memakan korban jiwa lagi dan lagi.
Saya kira mungkin pesannya ke semua pihak, tidak hanya ke masyarakat saja.
Masyarakat umum pasti itu karena kita atau masyarakat akan belajar dari kejadian.
Baik di Lombok, Sumbawa, maupun sekarang di Palu Donggala ya.
Tapi kemudian di sisi lain juga kita menghimbau juga kepada para pemegang pemerintah dalam hal ini.
Tentunya hasil-hasil penelitian, hasil-hasil ekspedisi seperti ini perlu kita tindak lanjuti.
Jadi misalnya nanti kita atau sebenarnya sudah tahu juga, kita menyatakan bahwa ada zona-zona yang berbahaya.
Itu harus diapakan, itu mestinya ada langkah langkah berikutnya.
Jadi realnya misalnya di zona zona sesar Palu Koro, Kota Palu itu.
Tata ruangnya mesti lebih dibenahi lagi.
Nanti kan dibangun lagi nih di masa-masa setelah tanggap darurat selesai ada rehabilitasi.
Tata ruangnya mesti dibenahin lagi, kode-kode bangunan sipil mesti dibenahin lagi.
Yang tadinya mestinya membangunnya katakanlah tidak mengikuti kaidah-kaidah kode-kode pembangunan yang bangunan tahan gempa.
Nanti harus dikembalikan lagi ke kaidah yang betul.
Itu saya kira sangat sangat penting sekali dan itu.

Gerakan dari semua pihak, tidak hanya kami-kami, tidak hanya masyarakat, tidak hanya pemerintah, tapi semuanya.
Bicara mengenai zona, Bu Rini kembali lagi.
Zona yang sudah dibagi juga dari hasil ekspedisi Palu Koro.
Wilayah-wilayah ini masuk ke zona merah sebenarnya.
Wilayah-wilayah yang terjadi gempa dan juga tsunami ini.
Kayak Talise tadi yang pinggir pantai itu tuh sebenarnya zona merah.
Tapi kami lihat itu di situ banyak sekali bangunan gitu ya.
Banyak bangunan di sana, kemudian di seberang itu ada hotel, ada mall bahkan.
Itu zona merah.
Udah jelas itu zona merah di pinggir pantai karena.
dan itu yang terjadi sekarang ini
Yang terjadi sekarang.
Selain itu Bu, selain di Pantai Talisi tadi, zona merah lainnya ditemukan?
Talise kemudian naik ke atas itu Donggala, itu juga wilayah merah gitu.
Artinya banyak wilayah-wilayah merah yang kemudian itu dimanfaatkan sebenarnya.
Ada bangunan, kemudian ada warung-warung, ada toko di sana.
Jadi ketika tsunami datang, habis sudah di wilayah itu.
Oke, seperti yang terjadi kemarin ya, bencana.
Tentu kita berharap semuanya bahwa saat ini.
Semua pihak ya bisa bekerja dengan baik untuk bisa memberikan bantuan yang paling maksimal.
Kepada masyarakat di Palu dan juga Donggala, karena tadi juga informasi dari Pak Topo bahwa.
Di Donggala sendiri belum bisa diakses karena masih gelap gulita, belum ada komunikasi.
Tentu kita berharap yang terbaik bagi warga di Palu dan juga di Donggala.
Terima kasih banyak Ibu Rini sudah hadir di CNN malam hari ini.
Pak Daru, terima kasih banyak untuk semua informasi yang Pak Daru dan juga Bu Rini sampaikan kepada kami malam hari ini.
Dan CNN Indonesia Breaking News akan segera kembali saat lagi. Tetap.